Ada informasi dari Dirjen Pajak yang menyindir Raffi Ahmad terkait kepemilikan mobil super mewah.
Senilai lebih dari 60 miliar rupiah yang sempat viral beberapa hari terakhir.
Dan semalam Raffi Ahmad rupanya merasa perlu untuk mengklarifikasi kabar ini.
Ini namanya merek Koenigsegg.
harga barunya mungkin kalau masuk indonesia sih ya tujuh puluh delapan puluh m
70, 80 M. 70 M. Tuh lihat buka pintunya gini. 70 miliar. Ini gue.
Vlog Raditya Dika naik Koenigsegg helikopter berakhir di taksi featuring Raffi Ahmad Part 1.
Jadi trending di saluran berbagi video YouTube.
Seperti judulnya, vlog berdurasi sekitar setengah jam ini dibuka dengan Raditya Dika yang terkagum-kagum.
Melihat mobil hypercar Koenigsegg senilai lebih dari 60 miliar rupiah di halaman rumah Raffi Ahmad.
Dika bahkan sempat mencuit kekagumannya pada mobil super mewah di rumah Raffi Ahmad ini di akun medsos pribadinya.
Diklaim hanya ada satu unit.
Di Indonesia, Koenigsegg CCX adalah hypercar pabrikan Swedia yang didatangkan oleh Prestige Image Motors.
Mobil ini sempat menjadi daya tarik pengunjung di event otomotif tahunan IIMS 2017.
Selain tampilannya yang menawan, harga hypercar keluaran 2009 ini menurut Dika lebih mahal dibanding gabungan Lamborghini dan Rolls-Royce.
Dua mobil super mewah milik Raffi Ahmad.
Cuitan Dika soal hypercar yang diduga milik Raffi ini langsung berbuah sindiran.
Direktorat Pajak Republik Indonesia.
Lewat tagar bayar pajak keren, tanggal 5 Agustus, Ditjen Pajak mencuit pesan agar Raditya Dika mengingatkan Raffi Ahmad.
Supaya tidak lupa melaporkan penambahan harta di tahun berjalan dalam SPT tahunan.
Dan hanya berselang 2 hari sejak sindiran Ditjen Pajak, Raffi Ahmad pun merasa perlu mengklarifikasi heboh kabar kepemilikan Koenigsegg.
Raffi yang datang langsung menemui Dirjen Pajak Ken Dwijugiasteadi menjelaskan jika Hypercar
dan hanya titipannya
Miliknya dan hanya titipan dari importir mobil mewah untuk kebutuhan syuting iklan.
Soal kemewahan gaya hidup Raffi Ahmad dan keluarga kecilnya memang tampak jelas dalam vlog Dika yang langsung melesat ke posisi keempat.
2 hari sejak diunggah 6 Agustus lalu.
Raffi bahkan mengajak Raditya Dika naik helikopter untuk menuju lokasi pemutaran perdana film yang dibintangi sang putra, Rafathar.
Meski akhirnya mereka justru naik taksi menuju lokasi.

Oke.